Jadi lo balik ke sini lagi.
Sam, lo ngapain malam-malam di sini ya?
Oke deh Romeo, dah.
Dan sekarang kita udah siapin lagu ya.
Langsung aja nih buat Axelover, lagu yang satu ini tuh keren banget buat kamu.
Gue yakin lo pasti datang, Lan.
Gue juga yakin masih ada harapan buat hubungan kita.
Gue makin yakin. Pasti dugaan gue udah gak salah lagi.
Wuri itu adalah Wulan. Dan Roman itu.
Fon, gue mau kita ketemuan sekarang.
Gue juga pengen ketemu sama lo.
Kalau gitu sekarang kita ketemuan di Cafe Berlian.
Kalau misalkan Wulan itu Wuri dan Romeo itu Roman. Iya, Bel. Gue tuh.
Roman sama Wulan pacaran?
Dong. Enggak, itu gak mungkin.
Gue gak percaya, Fon. Itu gak mungkin kan, Fon?
Iya, gue juga gak mau percaya, Bel.
Cuman kalau misalnya emang itu semua benar.
Kita nggak bisa diem aja. Kita harus bertindak.
Iya benar. Pokoknya kita harus lidikin.
Besok itu kan Wuri sama Romeo ketemuan.
Dan kalau emang bener Wulan ketemuan sama Roman.
Berarti bener. Mereka itu Wuri sama Romeo.
Wangi banget. Biasanya Darren suka nih spaghetti buatan gue.
Terus dia bakalan bilang wangi banget.
Sorry ya kalau nggak permisi.
Kok kamu kayak kecewa gitu aku datang?
Kenapa nggak suka?
Kamu mau gak?
Kalau Darren pasti bakal makan sampai habis.
Ya Allah, kenapa ya aku kangen banget sama Darren.
Ada apa, nak?
Pak, saya mau laporan. Tapi Bapak jangan bilang sama Ibu ya.
2 hari lalu ada tamu datang ke sini. Tamunya kasar banget. Saya sampai takut.
Siapa orang itu?
Saya juga kurang tahu, Pak. Tapi tamunya Ibu laki-laki. Saya takut orang itu datang lagi ke sini. Mungkin Bapak bisa cari tahu orangnya.
Pak, Bapak jangan bilang sama ibu ya. Saya cuma takut orang itu ngapa-ngapain ibu.
Iya, nah terima kasih.
Tamunya Tiana laki-laki. Orangnya kasar. Siapa dia?
Jadi lo balik ke sini lagi.
Sam, lo ngapain malam-malam di sini ya?
Rin, kemarin katanya lo gak butuh bantuan biaya dari gue karena lo udah dapat bantuan dari orang lain.
Sam, ini tuh bukan urusan lo.
Bukan urusan gue.
Rin, kalau ini emang bukan urusan gue.
Ngapain gue harus ke ATM repot-repot ngambil duit yang cukup banyak?
Buat bantu biaya nyokap lo.
Keledai yang kurang pintar aja gak pernah jatuh ke lubang yang sama sebanyak dua kali.
Lo kenapa bisa balik lagi ke rumah bokap lo yang udah lo dan nyokap lo anggap sebagai neraka?
Lo mikir gak sih, Ren?
Sam, mendingan lo sekarang pulang dan berhenti ngurusin hidup gue.
Gue tuh bukan siapa-siapa lo, Sam.
Jadi lo stop sok peduli sama hidup gue.
Kalau nyatanya gue peduli banget sama lo gimana?
Apa mungkin dia...
Ini, ha? Mendingan sekarang lo pulang.
mendingan sekarang lo pulang karena gue gak ada waktu buat lo
Kenapa Karin jadi begini?
Apa ini artinya gue bakal patah hati lagi?
Cinta ini buatku jadi penakut.
Aku takut terbang ke langit.
Jika nantinya dihempaskan tanpa pamit.
Aku takut berangan.
Jika nantinya dibuang tanpa kenangan.
Kau terlalu hebat untuk kudapat.
Kau terlalu sempurna untuk kucinta.
Hanya seorang wanita biasa.
Gue datang apa enggak ya besok?
Tapi kalau besok gue gak datang,
Dibenci sama Roman.
Romeo yang tadi ditelepon itu Roman kan?
Terus Wuri itu lo kan?
Kok kalian masih berantem sih?
Bukannya tadi pagi kalian udah baikan?
Rencana jogging tadi pagi itu gue yang buat.
Buat nyatuin kalian berdua lagi.
Emangnya kalian udah ketemu?
Tapi nggak di tempat itu.
Dan ketemunya gak enak banget.
Bikin Roman terpaksa.
Masuk rumah sakit lagi, Yas.
Roman masuk rumah sakit?
Gue juga gak tahu.